Kalau Neng Rika mau diantar kerja.
Terima kasih, Kakak.
Nah, kalau Inyong gak punya pulsa gimana?
Berarti saya yang miss call.
Nah, kalau kita sama sama punya pulsa.
Ah, akhirnya ketemu juga lo.
Eh, mau lari ke mana lu?
Jangan dimarahin, Be.
Bang Ojak nggak jadi
Bang, temen abang yang dokter cakep apa enggak?
Ya lihat aja, ntar juga ketemu.
Cakep apa enggak?
Ya elah, di hati abang yang cakep cuma lu doang, Tati.
Jahat sama Tati.
Eh, jadi mewek.
Tadi abang bilang gak ada yang lebih cakep di hati abang.
Ya emang bener.
Kagak ada yang lebih cakep di hati abang kecuali elu.
Itu kan di mata, bukan di hati ah.
Ah, ngambeknya serius lagi ah.
Ih, susah banget lagi nih, Mot.
Mau bikin malu gua?
Saya kan cuma buka peci babe.
Jidat gua kelihatan.
Dia tahu.
jangan lari lo
Walu.
Hei!
Jangan lari lu.
Yang.
Yang.
Sayang, masa urusan sepele aja ngambek sih.
Ini bukan urusan sepele, Bang, tapi sepale.
Perasaan pala sama pele kagak nyambung, Yang.
Jak, Jak, Jak, lu lagi berantem ya sama bini lu ya?
Eh, Cimot, lu emang temen gua, tapi bukan berarti lu ngurusin urusan gua sama bini gua.
Dia mau berantem kek, mau kagak kek, bukan urusan lo.
Aduh. Apa nih? Lepasin! Lepasin! Lepasin!
Berani lo sama orang tua.
Iya, abang aku salah. Udah bilang temen abang itu bahenol.
Potati, Potati, Potati tunggu.
Ada apa, Bu Nur?
Tadinya saya itu mau ke rumah Potati. Bu Nur ada perlu sama saya.
Indah, saya cuma mau tanya, gimana masalah perselingkuhannya Bang Ojak?
Potati, Potati kok malah nangis? Potati tunggu.
Ya apalagi sama temen abang yang bahenol itu.
Onde mande. Jadi tadinya Potati sama Bang Ojak itu mau ke rumah selingkuhannya Bang Ojak.
Bukan selingkuhannya, tapi temennya Bang Ojak.
Onde mande. Jadi Bang Ojak itu selingkuh sama temennya sendiri?
Stop! Kenapa saya disuruh stop? Biar ibu gak ikutin saya lagi.
Kalau lu kagak mau bukain pintu, abang pergi beneran nih.
Daripada abang diomelin.
Tapi kagak ngelakuin, mendingan abang temuin tuh temen abang.

Nah, kalau kita sama-sama punya pulsa, kita miskol-miskolan. Iya, kakak. Kok dimatiin? Istrinya ya? Bukan, saya mah belum punya.
Punya istri ini baru mau merintis. Angkat aja.